Bukan hanya pramuka, jambore pun dilakukan para pegiat bela diri.
Asosiasi Kungfu Indonesia mengadakan Jambore Nasional di bumi perkemahan Cibubur selama 3 hari.
Jambore ini dilakukan puluhan perguruan seni bela diri.
Tak kalah oleh aksi Master Yip dalam film laga Ip Man.
Dimas Prabaswara yang baru berusia 13 tahun juga sudah mahir memperagakan gerakan Wing Chun.
Salah satu aliran seni bela diri kungfu.
Aksi Dimas pada Jambore Nasional Kungfu yang diselenggarakan di bumi perkemahan Cibubur ini.
Diikuti 550 peserta.
Berbagai aliran kungfu diperlombakan di sini.
Sekarang sih udah siap, tapi mentalnya aja agak nurun dikit.
Wing Chun itu bela diri yang cepat dan pertahanannya itu kuat juga.
Perdana diadakan oleh Asosiasi Kungfu Indonesia di alam terbuka.
Ketua Asosiasi Kungfu Indonesia, Deddy Garno Ismadi.
Menyatakan seni bela diri kungfu yang berasal dari negeri tirai bambu.
sudah dikenal di indonesia sejak seribu sembilan ratus sembilan puluh
Perkembangan kungfu di Indonesia ini sangat pesat ya.
Terbukti dengan wusu.
Kungfu, wushu itu sama.
Kungfu ini yang kita selenggarakan ini adalah kita adalah pencipta bibit.
Sedangkan wusu itu pencari bibit.
Jadi mudah-mudahan apa yang kita laksanakan di sini.
Akan membuahi bibit-bibit terbaik untuk Indonesia.
Acara yang diikuti oleh 80 perguruan seni bela diri itu.
Menampilkan dua nomor pertandingan.
Yaitu pertandingan jurus dan pertarungan.
Salah satu laga yang berbentuk pertarungan adalah sanda.
Peserta pun bebas meninju, menendang, ataupun bergulat.
Sementara itu, pada pertandingan jurus,
Peserta menampilkan sejumlah jurus aliran kungfu.
Seperti Wing Chun dan Taolu.
Yang menarik, Jambore Kungfu ini tidak hanya berisi pertandingan.
Tetapi pesertanya juga berkemah untuk menjalin kerukunan dan kebersamaan.
Acara tersebut digelar.
Selama 3 hari pada 19 sampai 21 Mei.
Mazaya Aulia Rahman, Jakarta.